Tangkap tuh muka-muka pemainnya ini.
ini sutra beneran
Itu pegang mop gemeteran begitu.
Astagfirullahaladzim, Ustadz Musa kenapa marah-marah kayak gitu?
Ingat pesan Rasulullah kepada sahabat Nabi.
Biasanya kalau orang menjajal acting itu dari acting ketawa.
Apanya, Pak De?
Duh, kagak jalan-jalan.
Makanya sebelum mulai nih kudu diintrospeksi dulu.
Udah aman semua, aman ya.
Harusnya Pak Ustadz tahu.
Pak Ustadz ini kan orang yang beragama.
Di agama kita itu dilarang kalau ketawa terbahak-bahak.
Iya ya, berlebih lebihan ya.
Oh iya, siap. Oke.
Ada karakter berikutnya seperti apa? Ulang lagi boleh?
Gak bener, Pak.
Ini sutradara juga.
Aduh, di mana ini profesionalitasnya?
Coba dong yang bener dong kalau kerja itu.
Coba kamera tuh yang pas gitu loh.
Tangkap tuh muka-muka pemainnya ini.
Ini sutradara.
Itu pegang muk gemeteran begitu.
Astagfirullahaladzim, Ustadz Musa kenapa marah-marah kayak gitu?
Ingat pesan Rasulullah kepada sahabat Nabi.
Jangan marah sampai 3 kali, Ustadz.
Saya jadi pemainnya.
Positi yang jadi sutradari.
Saya udah suuzon.
Sebentar ya, saya harus konsentrasi dulu nih.
Sama Pak.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Itu tadi saya hanya bagian acting aja kok.
Nyebut nyebut Ustazah Nuyuy Nuyuy itu ya.
Itu sebatas acting untuk.
Memperdalam kemampuan saya dalam hal.
Berakting, terutama acting sedih.
Tapi tenang aja kalau saya udah jadi artis top.
Selalu mengingat Ustazah Abel.
Saya akan memberikan yang terbaik, wabil khusus.
Untuk masa depan kita berdua.
Pak Ustadz, mau nyari kodok saya.
Kalau gitu kita.
Saya sekali lagi terima kasih untuk semuanya nih.
Positi, Pade juga Pak Srikiti.
Untuk bantuan aktingnya. Semuanya saya pamit dulu ya.
Nanti pada nyusul aja.
Saya mau ngobrol-ngobrol dulu ya. Makasih semuanya ya.
Makasih ya. Ayo Pak Saudara.
Luar biasa, alhamdulillah.
Akhirnya Pak Ustadz jadi artis.
Saya pengen lihat kamu acting sedih.
Maaf, Pak Estrada.
Gak bisa sedih. Kalau sedih baru sedih.
Kalau lagi seneng ya seneng.
Dalam berakting tuh harus bisa semuanya.
Kalau aktingnya kepengen maksimal.
Mainan kamu tuh direbut temen kamu.
Aduh, gak bisa, Pak.
Sekali lagi, sekali lagi.
Gak bisa sedih.
Aja ya.
Gantian.
Gantian udah nggak bisa nih, Pak. Waduh, Pak.
Lebih dihayati lagi Sobri ya.
Ya, dihayatin lagi.
Lebih dalam lagi rasakan.
Sobri, konsentrasi dong.
Haikal, kamu jangan mati.
Udah, udah.
Saya kan pengen lihat kamu.
Bukan marah kayak gini.
Ah, udah ganti pemain aja deh, ganti pemain.
Tapi.
Udahlah Sobri, udahlah.
Kamu harus menerima kekurangan kamu dalam bakat acting.
Apa sih? Apa gitu?
Oke, sekarang Dodot silahkan.
Yang dirahmati oleh Allah.
Subhanahu wa taala.
Udah selesai, Dodot.
Selesai. Bagus banget.
Bagus dalam berceramah.
Tapi kalau acting nggak masuk.
Haikal, silakan kamu gilirannya.
eh eh aduh
Aduh, empuk banget.
Coba saya pengen lihat.
Ekspresi kamu saat kamu sedih.
Coba sekarang kamu.
Kamu emang berbakat.
Untuk yang berperan.
Pantes adalah Adalah Eka. Sobri.
Indra, kalau kita ikut syuting, kita dapat apa?
Eh, gimana Sobri? Berhasil castingnya? Lolos? Iya, iya kan? Jadi artis. Alhamdulillah.